Jika Anda bosan dengan wisata alam, tempat wisata yang satu ini bisa menjadi alternatif Anda menghabiskan libur panjang Lebaran.
Namanya adalah Monstero.
Sesuai dengan namanya, di tempat ini Anda bisa menyalurkan hobi memancing sekaligus berburu ikan monster.
Memancing ikan ternyata menjadi salah satu wisata alternatif warga untuk mengisi hari libur Lebaran.
Seperti yang terjadi pada pemancingan umum di Desa Gebang, Sidoarjo.
Pasca Lebaran, pemancingan ikan di kawasan Lingkar Timur Sidoarjo ini kebanjiran pengunjung, terutama penghobi mancing.
Pengunjung akan merasakan sensasi memancing beberapa jenis ikan besar atau disebut ikan monster yang langsung diimpor dari luar negeri.
Kolam air payau ini berisi sedikitnya 20 jenis ikan impor.
Keunikannya di sini menyediakan kolam pancing khusus ikan-ikan yang gede-gede ukurannya.
Dan jenis-jenisnya itu jenis-jenis yang eksotis, Mas.
Bagi pemancing pemula, memancing ikan di tempat ini memang cukup mengagetkan.
Karena ikan yang terkait kail atau mata pancing adalah ikan besar yang jarang ditemukan.
Namun bagi pemancing yang biasa memancing ikan di tengah laut.
Memancing di tempat ini akan memberikan sensasi yang luar biasa.
Karena serasa memancing di tengah laut namun.

Jika di tempat pemancingan ikan pada umumnya ikan hasil memancing bisa dibawa pulang.
Namun di tempat pemancingan ini ikan hasil pemancingan.
Dilarang dibawa pulang karena ikan akan dikembalikan ke dalam kolam.
Sementara untuk pengunjung yang ingin hidangan ikan segar.
Pihak pengelola telah menyediakan di kantin yang berada di tengah area tambak dan sawah.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.